Setelah penutupan akses penyeberangan pelabuhan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur selama Nyepi dilakukan,
Puluhan kendaraan ekspedisi dan angkutan umum tujuan Indonesia Timur terjebak di area parkir pelabuhan Sabtu siang.
Suasana di area Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur tampak sepi, tidak ada aktivitas Sabtu siang.
Semua kapal yang biasanya beroperasi melayani pelayaran jalur penyeberangan Jawa Bali kini telah bersandar di sebelah utara dermaga.
Selama penutupan, tampak para petugas kapal sibuk memperbaiki kapal.
Para pengguna jasa yang tidak mengetahui adanya penutupan pelabuhan selama perayaan Nyepi terpaksa menunggu hingga 24 jam.
Sementara beberapa kendaraan ekspedisi tujuan Bali dan Indonesia Timur terjebak di area parkir pelabuhan penyeberangan.
Penutupan jalur penyeberangan Jawa Bali ini dimulai pada Jumat pukul 23.30 waktu Indonesia Barat.
Dan akan dibuka kembali pada Minggu pukul 4.30.
Dengan pelayaran trip penyeberangan pertama dari Pelabuhan Ketapang menuju Bali. Dari Cirebon ke Bali. Mau ke? Ya, Pak, ini tahu informasi kalau pelabuhan ini tutup ini, Pak? Nggak tahu. Tidak tahu, Pak. Kemarin kan hujan sebenarnya sih dari kemarin. Dari ke sini gitu karena macet di daerah Jawa Timur sana. Ya. Jadi bermalam di Gresik, di Lamongan. Terpaksa datang di sini hari Sabtu. Iya, menunggu sampai.
Besok, soalnya kalau balik lagi ke mana ya?